Kamu nih apa-apaan sih? Kamu sadar nggak sih apa yang kamu bilang? Kamu jangan gila deh, Indi. Tante nggak akan mengizinkan kamu.
apun masa indi mau tunangan sama diki ya
Ketemu lagi sama Edo. Nggak boleh, Indi. Karena Edo itu lebih bahaya dari penyakit apa pun. Loh, kok Tante ngomongnya kayak gitu sih? Kalau Edo itu lebih berbahaya dari penyakit apa pun, masa Indi mau tunangan sama dia? Siapa lagi? Indi, angkat tuh teleponnya.
Paling juga dari Edo.
Tapi kalau dari Edo langsung kamu matiin.
Tante kok marah-marah aja sih?
Assalamualaikum Kamila.
Kak Fadil, ini benar-benar Kak Fadil.
Karena dari tadi aku pikiran kamu dan Kava terus.
Alhamdulillah.
So.
Soalnya dari tadi.
Pantesan dari tadi aku pikiran Kava terus.
Ternyata dia manggil-manggil aku ya, Mila.
Aku mau dengerin nangisnya Kava dong, Mila.
Kava marah ya sama papa.
Sebentar lagi Papa pasti pulang.
Ya udah, Papa nyanyiin ya buat Kava.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Kak Fadil, Kak Fadil, Kak udah tenang, Kak.
Kak Fanya udah bobo.
Iya, Kak. Alhamdulillah.
Kava itu kangennya sama Kak Fadil.
Tadi Edo nelpon, katanya dia kangen sama Kava dan dia minta Mila nganterin Kava ke rumah sakit.
Terus dia juga bilang kalau Kava itu pasti kangen sama dia.
Mila, kamu dengerin aku, Mila.
Kalau nanti Edo minta ketemu sama Kava lagi, kamu jangan mau ya, Mila.
Dan kamu harus bilang ke aku ya, Mila.
Kak, pasti.
Sudah 5 menit, Saudara Fadil.
Anda harus tutup teleponnya.
Mila, catatan telepon aku udah habis.
Nanti kita lanjutin lagi pembicaraannya, Mila.
Ya udah kalau gitu.
Mila cinta sama Kak Fadil.
Itu cium aku buat kamu.
Dan juga buat Kava.
Makasih ya, Kak.
ciumannya nanti kamila sampaikan ke kava
makasih ya kak
makasih ya kak
makasih ya kak
makasih ya kak
Aku.
Yang penting ibu tahu ya.
Kalau saya tuh selalu mendukung Ibu.
Alena berangkat kerja ya.
Barusan mamanya Edo telepon.
Katanya dia nggak jadi memakai kamu sebagai pengacaranya.
Alena juga nggak mau kok, Eyang, jadi pengacaranya Edo.
Kok gitu sih kamu?
Kok jahat banget sama Edo?
Padahal dia tuh sudah berbuat baik sama keluarga kita.
Dan sekarang dia jadi korban, Alena.
Korban dari Fadil.
Alena itu sudah sangat tidak respect sama Edo.
Dia ingin mendonorkan ginjalnya untuk papi.
Supaya dia bisa mendapatkan Kamila dan Kava.
Dan sekarang Edo menjadi korban atas perbuatannya dia sendiri, kan?
Loh, menurut Eyang wajar.
Kalau Edo mau mendapatkan Kamila dan Kava, karena itu memang hak dia.
Seperti yang Eyang bilang, lebih baik Kamila itu sama Edo.
Daripada sama keluarganya Fadil yang nggak nolong apa-apa.
Eyang udah ya.
Kita nggak usah berdebat lagi masalah ini karena nggak akan ada titik temunya, Eyang.
Terus Edo mau pakai pengacara siapa?
Tadi mamanya bilang dia mau memakai jasa pengacara Riko Taruna.
Ya ampun, Tante Marta kok menyewa dia sih?
Eyang, Riko Taruna itu pengacara yang mengandalkan semua cara.
Supaya dia bisa memenangkan semua kasus-kasusnya, Eyang.
Alena sangat kenal sama dia.
Bagus dong, biar Edo yang menang.
Biar Fadil dan keluarganya sadar kalau mereka itu salah.
Mama mau memperkenalkan seseorang sama kamu.
Edo, ini pengacara untuk kamu.
Selamat siang.
Perkenalkan, saya Riko.
Pak Riko ini yang akan mendampingi kamu dalam persidangan.
Karena saya dibayar per jam.
Saya berharap sekarang saya bisa mendengarkan keterangan dari saudara Edo.
Bisa tinggalkan kami berdua.
Oh, gitu ya Pak Riko?
Sudah, kalau gitu saya keluar.
Mama tinggal sebentar ya sayang ya.
Bisa Mama telepon Indi.
Suruh dia bawa Eka ke sini.
Nanti Mama telepon Indi ya.
Silakan Saudara Edo ceritakan kejadiannya dari awal.
Dan harus sejelas-jelasnya.
Pengacara dengan klien bagaikan saudara.
Sekarang panasnya Kava udah turun.
Mama jadi makin sedih.
Kamila, ada telepon buat kamu.
Dari siapa, Nak?
Ini Kak Taufan ya?
Kak Taufan gimana kabarnya?
Kak Taufan gimana kabar terapinya?
Kenapa kamu nggak bilang sama aku soal Fadil?
Jadi Kak Taufan udah tahu semuanya?
Iya, aku tahu.
Dan yang bikin aku kecewa lagi.
Aku tahu dari orang lain.
Bukan dari keluarga aku.
Bukan dari kamu, Mila.
Kak Taufan maafin Mila, Kak.
Gimana keadaan keluarga di sana?
Kamu bilang baik-baik aja.
Padahal keluarga aku tertimpa masalah kan.
Dan kamu gak jawab apa-apa ketika aku tanya.
Berarti bener kan firasat aku.
Kalau kamu menutupi sesuatu dari aku.
Aku saudara kembarnya Fadil.
Aku berhak tahu apa yang menimpa Fadil.
Lagi pula sebelum aku berangkat.
Kamu udah janjikan.
Kalau kamu akan melaporkan apa aja yang terjadi sama keluarga aku.
Dan kamu yang ada di sana.
Kak Taufan, Mila minta maaf.
Maaf, Kak. Tapi Kamila nggak bermaksud untuk menyembunyikan semuanya dari kakak. Mila.
Mila cuma nggak mau bikin Kak Taufan kepikiran.
Tapi sekarang kamu justru membuat aku cemas, Mila.
Gimana keadaan kamu dan Kava kalau Fadil masuk penjara?
Rencana pernikahan kalian, Kamila?
Gimana kalau Fadil benar-benar di penjara?
Kak Taufan maafin Mila, Kak.
Kak Taufan, Kak Taufan kenapa, Kak?
Kakiku sakit habis belajar jalan tadi.
Udah bisa jalan?
Ya udah, aku terapi lagi ya.
Padahal aku juga punya rahasia di sini.
Aku juga gak terus terang sama kamu.
Bahkan aku membohongi seluruh keluarga aku.
Tapi aku lakukan ini demi Pak Haris, Mila.
Demi papa kandung kamu.
Tante, ayo dong ya Tante, boleh ya ini bawa Kava.
Supaya ketemu sama Edo ya, Tante ya, boleh ya? Indi, kamu

Kamu sadar nggak sih apa yang kamu bilang?
Kamu jangan gila deh, Indi.
Tante gak akan mengizinkan Kava keluar dari rumah.
Apalagi ke rumah sakit.
Di rumah sakit itu banyak penyakit, Indi.
Kalau Kava ketularan gimana?
Dan lagi Kava mau ketemu lagi sama Edo.
Nggak boleh, Indi.
Karena Edo itu lebih bahaya dari penyakit apa pun.
Kayak gitu sih? Kalau Edo itu lebih berbahaya dari penyakit apa pun,
Masa Indi mau tunangan sama dia?
Ya karena kamu nggak sadar bahaya yang mengancam kamu, Indi.
Sebentar aja deh ini bawa Kavanya.
Soalnya Edo tuh butuh banget sama Kava.
Supaya Edo terhibur.
Dan biar bisa cepat sembuh.
Karena menurut Edo, Kava itu adalah anaknya Tante.
Kava itu bukan anaknya Edo.
Edo itu sudah gila, Indi.
Dan kamu nggak usah ikut-ikutan Edo jadi gila.
Pokoknya Tante tidak akan mengizinkan Edo ketemu lagi dengan Kava.
Tapi kan Edo masih punya jatah waktu 5 menit untuk ketemu sama Kava, ya kan?
Jatah 5 menitan Edo ketemu dengan Kava sudah Tante hapus.
Selangkah pun Edo tidak boleh lagi ketemu sama Kava.
Jadi begitulah Pak ceritanya.
Terima kasih atas ceritanya.
Terus gimana, Pak?
Setelah Anda mendengar cerita saya tadi.
Fadil tetap akan ditahankan.
Dia nggak akan bebas kan, Pak?
Mau dengar yang jujur?
Yang jujur lah, Pak.
Kalau jujur terus terang.
Dari cerita Anda, posisi Anda dalam kondisi yang salah.
Dan Fadil memiliki kemungkinan besar untuk memenangkan kasus ini.
Fadil akan bebas.
Dan saya akan kalah.
Terus buat apa saya bayar Anda?
Kalau Anda tidak bisa memenangkan kasus saya.
Saudara Edo, Anda tenang aja.
Saya belum bergerak, kan?
Saya nanti akan mencari bukti-bukti yang sangat kuat untuk bisa memenangkan kasus Anda.
Ya, tapi kalau memang Anda mau menang, ada satu hal lagi.
Anda jangan banyak bicara.
Bapak.
Dan saya akan bantu Anda memenangkan kasus ini.